Kita ke informasi pertama, upaya pencarian pesawat latih Cessna dan awak pesawat yang jatuh dan tenggelam ke dalam Sungai Cimanuk di Indramayu akhirnya membuahkan hasil.
Tim gabungan berhasil menemukan jasad Salman pukul 9.36 waktu Indonesia bagian Barat.
Korban ditemukan sekitar 50 meter dari titik jatuhnya pesawat.
Korban langsung dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara Losarang.
Sementara untuk posisi pesawat yang tenggelam sudah diketahui posisinya.
Namun tim masih terus melakukan upaya untuk melakukan pengangkatan bangkai pesawat dengan menggunakan sejumlah drum dan diapungkan di permukaan air.
Sebelumnya warga berhasil menyelamatkan satu awak siswa pilot pesawat Cessna 172 yang berada di kawasan Sungai Cimanuk dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Indramayu untuk mendapatkan pertolongan.
Kita tersambung dengan jurnalis Transmedia.
Jerry Komara, selamat siang.
Jerry, bagaimana penemuan ini bisa dilakukan dan tepatnya di lokasi korban ditemukan ini di mana?
Begitu tepatnya.
jari komara selamat siang
baik terima kasih
Saya sampaikan untuk saat ini saya masih berada di lokasi kejadian di Desa Lamaran Tarung.
Untuk korban sendiri sekitar pukul 9.36 tadi ditemukan atas nama Salman Al-Farisi ya.
Dia posisi ditemukan pada sekitar lima.
Meter dari titik jatuhnya pesawat yang terjadi pada Senin sore kemarin.
Lalu bagaimana masyarakat setempat begitu bisa menemukan apakah dalam kondisi terapung begitu?
Upaya pencarian yang tadi dilakukan oleh tim gabungan dari Basarnas, Polairut, Polres Indramayu maksud kami, dan juga BPBD.
Tadi diterjunkan secara all out untuk melakukan pencarian korban.
Berhasil menemukan satu korban dalam keadaan meninggal dunia, Maggie.
Apa identitas yang ditemukan oleh petugas dan juga masyarakat yang mengidentifikasi bahwa ini memang jasad dari siswa pilot Lion Air begitu yang terjatuh dari pesawat Cessna?
Baik, untuk identitas sendiri memang tadi petugas belum bisa membuka identitas dari korban yang bersangkutan.
Namun karena kemarin upaya pencarian dilakukan terhadap Alfarisi diduga kuat memang korban yang barusan ditemukan.
Tadi merupakan Salman Al-Farisi. Dan untuk kondisi dari pesawat yang jatuh, pesawat Cessna yang jatuh ini di mana sekarang posisinya?
Baik, untuk saat ini petugas masih melakukan upaya pengangkatan bangkai pesawat.
Di mana titik pesawat yang tenggelam ini sudah ditemukan di sekitar lokasi kejadian.
Petugas gabungan rencananya menggunakan.
Tabung-tabung terapung untuk melakukan pengangkatan bangkai pesawat dari dalam sungai.
Karena posisi pesawat saat ini tenggelam di dalam sungai sekitar 5 sampai 10 meter, Maggie.
Baik, jadi saat ini jasad dari korban yang ditemukan ini dilarikan ke rumah sakit di mana, Jerry?
Ya, untuk korban yang barusan ditemukan atas nama Salman Alfarisi langsung tadi dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara untuk proses lebih lanjut.
Sementara untuk korban yang sebelumnya yang selamat.
Kemarin sempat dibawa ke Rumah Sakit Indramayu.
Namun kami barusan dapat kabar korban langsung dilarikan ke Rumah Sakit Jakarta.
Namun saya belum mengetahui di rumah sakit mana dievakuasi korban selamat tersebut.
Dari informasi yang Anda dapatkan, ini korban yang selamat mengalami luka apa saja begitu dari insiden kecelakaan Cessna?
Baik, untuk saat ini kami belum bisa mengetahui apa aja yang dialami luka-luka yang dialami oleh korban selamat.
Petugas dari di sini, petugas gabungan masih terus memfokuskan pencarian terhadap korban yang sebelumnya.
Dan saat ini fokus mencari mengevakuasi bangkai pesawat, Maggie.
Jerry, dari kondisi yang ada saat ini dan sudah ditemukan ya titik jatuhnya pesawat di sana.
Baik, untuk suasana saat ini sekitar lokasi kejadian dipasang garis polisi sehingga masyarakat sekitar.
Tidak bisa.
melihat secara langsung ke bibir sungai karena dipasang polis lain.
Hal ini dilakukan karena dari permukaan air mengeluarkan bahan bakar dari pesawat yang tenggelam tersebut.
Sehingga dikhawatirkan adanya masyarakat yang merokok dan mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan dari hal itu, Maggie.
Jerry, apakah sudah ditemukan penyebab pesawat ini jatuh?
Ke sungai yang berada di lokasi Anda?
Baik, untuk saat ini kami belum dapat mengkonfirmasi untuk penyebabnya.
Karena pihak sekolah dari penerbang ini juga masih belum dapat dimintai keterangan apa penyebab dari jatuhnya pesawat.
Dan petugas kepolisian baik Basarnas di sini juga masih belum dapat memastikan penyebab jatuhnya pesawat, apakah itu trouble engine.
Maupun ada.
Kemungkinan pendaratan darurat di sungai masih belum dapat dipastikan, Maggie.
Jadi siapa saja yang saat ini berada di sekitar lokasi jatuhnya pesawat Cessna?
Nah, berarti dari pihak sekolah penerbangan ini sama sekali belum ada perwakilan begitu ya untuk menuju lokasi tersebut?
Sampai saat ini saya belum melihat ada yang dari pihak Sekolah Penerbangan Angkasa Aviation Academy.
Yang kemungkinannya ada di sekitar lokasi, namun kami belum dapat melihat posisinya.
Dan saat ini hanya
Yang ada di sini, yang kami lihat ada dari Basarnas, Polair, Polda Jawa Barat, Polres Indramayu, BPBD, dan masyarakat sekitar.
Ya, berdasarkan data yang kami dapatkan, Cessna adalah maskapai dari Amerika.
Apakah ada perwakilan dari perusahaan Cessna yang sudah mengasih mungkin penjelasan?
Sejauh ini belum kami temukan di lokasi adanya dari pihak.

Nanti kemudian akan kami update posisinya.
Terima kasih jurnalis Transmedia Jerry Kumara.